Bukan sekali ini saja bentrokan terjadi antara personil TNI dan Polri.
Yang terbaru, bentrokan terjadi antara oknum prajurit Kopassus TNI.
Melawan oknum Brimob di Timika, Papua yang dipicu masalah sepele, masalah rokok.
Kenapa bentrokan antara TNI dan Polri terus berulang dan tak kunjung terselesaikan?
Apa sebetulnya akar masalah bentrokan dua institusi ini?
Dan untuk membahasnya lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom.
Dengan anggota Komisi 1 DPR RI Muhammad Farhan.
Selamat sore, Mas Farhan. Tampaknya kami belum tersambung dengan Mas Farhan. Dan
Oke, oke. Saya mau ke Komisi 1 terlebih dahulu sebagai mitra kerja dari TNI.
Mas Farhan, sebagai mitra kerja, bagaimana kemudian Anda merespon bentrokan yang terjadi?
Antara personil Kopassus dan Satgas Amole hanya karena perkara rokok di Papua.
Anda malu nggak dengan persoalan seremeh temeh ini kemudian mereka harus bentrok?
Ya malu lah.
Ini betul-betul seperti yang sudah kita perkirakan bahwa.
Tugas pertama dan utama dari Panglima TNI yang baru adalah.
Melakukan konsolidasi internal.
Karena bagaimanapun juga konsolidasi internal yang ada di TNI ini.
Memiliki tantangan yang sangat besar.
Yaitu kita menghadapi tantangan di mana justru di dalam TNI sendiri.
Itu pembinaannya itu tampaknya memang punya masalah.
Ditambah juga dengan sinergitas dengan Polri sekarang ini masih menyisakan pekerjaan rumah yang besar.
Artinya baru simbolis di atas, tapi belum menetes ke bawah.
Ada masalah di internal TNI dan kemudian ada masalah sinergitas yang masih menjadi tanda tanya.
Antara TNI dan juga Polri.
Saya mau tanya ke Mas Ridwan.
mas rituan dari kacamata anda apakah memang hubungan tni polri yang bertugas bukan hanya di papua

apakah hubungan tni polri yang bertugas bukan hanya di papua

Tapi di daerah lain ini sangat rentan gesekan meskipun pemantiknya hanya perkara-perkara sepele begitu, Mas Ridwan?
Ya, saya kira itu yang di Papua kan insidentil ya.
Kalau kita lihat kejadian di Papua ini kan satu saja kejadian ya sangat disayangkan walaupun cuma karena rokok ya. Akan.
Tetapi kalau kita lihat hubungan harmonis kan juga sudah berjalan lama.
Bagaimana misalnya keharmonisan.
Operasi Madago Raya dalam menumpas Mujahidin Indonesia Timur di Poso, itu kan juga gabungan itu dan jumlahnya ribuan dan mereka juga sangat solid.
Kemudian operasi-operasi bersama dalam rangka penanganan COVID, penanganan pandemi juga sangat sangat sinergis.
Jadi saya kira sebaiknya memang tidak perlu digeneralisir ya. Karena kasus ini kan kalau kita lihat, kita telusuri baik-baik, memang ada faktor misalnya dari
Sisi lama penugasan ya, stres, lama penugasan.
Kemudian ada pemicu pertikaian kecil karena dalam posisi psikologinya rentan, maka terjadilah clash itu, terjadilah pertengkaran itu.
Dan saya kira ini juga tidak perlu dikembangkan terlalu luas dalam artian kita cukup pahami kasus by case gitu aja.
Case by case gitu. Jangan kemudian dibawa seolah-olah TNI dan Polri ini nggak solid. Solid-solid saja kok yang lain.
Mas Ridwan, saya harus potong di situ. Kalau menurut Anda ini insidentil, baik-baik saja, tapi menurut catatan Kontras, selama Marsekal Hadi Cahyanto menjabat sebagai Panglima TNI,
Itu terdapat 19 kejadian konflik bentrokan antara TNI dan juga Polri. Menurut Anda ini baik-baik saja, Mas?
Insidentil saja menurut Anda, Mas Ridwan? Iya.
Dalam konteks 3 tahun dan kalau kita mau lihat secara seksama, 19 kan itu harus dilihat ya.
Apakah benar itu melibatkan institusi?
Jangan-jangan, mohon maaf nih, jangan-jangan ada oknum, mohon maaf ya, misalnya oknum Polri atau oknum TNI berebut pacar.
Jadi ini kan kasus pribadi, gitu kan.
Kasus pribadi karena gara-garanya cowoknya yang satu polisi, yang satu TNI, seolah-olah dianggap bahwa ini bentrokan antar TNI Polri.
Padahal ini kasus antara A dan B rebutan cewek.
Jadi saya kira jangan dilihat secara general.
Harus diteliti benar 19 kasus yang dilaporkan Kontras itu case by case. Apa yang menyebabkan itu?
Jadi tidak kemudian digeneralisir.
Mas Farhan, kalau menurut Mas Ridwan tidak perlu digeneralisir, harus dilihat satu persatu, case by case.
Tidak dilihat secara keseluruhan institusi, tapi sekali lagi menurut catatan Kontras ada 19 kali konflik bentrokan antara TNI dan juga Polri di era Marsekal Hadi Tjahjanto menjabat sebagai Panglima TNI.
Dan sekarang di eranya Pak Andika Perkasa.
Sudah ada dua kejadian.
Yang di Ambon kemudian yang di Papua ini.
Ini menurut Anda ini memang biasa saja?
Atau memang harus segera ada evaluasi menyeluruh soal hubungan dua institusi ini?
Evaluasi tidak pernah berhenti, saya yakin itu.
Dan ini harus lebih diintensifkan.
Stres, iya, saya setuju dalam tugas terutama di Papua.
Terdapat stres yang luar biasa.
Pekan Olahraga Nasional, saya berada di sana dan berinteraksi dengan teman-teman TNI, memang tingkat stresnya tinggi sekali.
Nah, pada saat bersamaan kan ada hal yang menarik juga bahwa sebetulnya pengelolaan tingkat stres personil ini saya khawatirnya justru diabaikan.
Nah, atau di nomor dua kan.
Padahal ini sangat berpengaruh terhadap apa yang menjadi patokan kita dalam hal konsolidasi TNI Polri.
Boleh-boleh saja tadi Mas Ridwan bilang 19 kasus itu case by case.
Dan mesti dilihat personal apa enggak.
Tetapi kalau kita bicara soal narasi nasional.
Maka kita tidak bisa mentolerir satupun bentrok, apa pun alasannya, antara.
TNI dan Polri karena
TNI dan Polri ini adalah tidak hanya alat negara, tetapi simbol negara dalam mempersatukan Indonesia.
Kejadian di Ambon, kejadian di Papua, ditambah lagi sekarang kejadian di Batam, justru antara TNI sama TNI, ini juga mengkhawatirkan.
Oke, oke. Mas Ridwan, menurut analisa Anda, apakah kemudian bentrokan antara TNI dan Polri ini terus berulang karena memang imbas dari ketidakjelasan pemisahan antara kedua instansi ini pada masa awal reformasi ini nggak jelas nih tupoksinya?
Pemisahannya.
Saya setuju dengan Mas Farhan ya, bahwa ada semacam dalam tanda petik kekurangan pengelolaan tingkat stres prajurit ya.
Baik di level TNI maupun Polri.
Ini evaluasi yang cukup serius menurut saya, karena setahu saya juga sistemnya belum final ya.
Misalnya begini, bagaimana sih seseorang ini ketika bermasalah konselingnya ke mana?
Apakah dia mempunyai hak untuk melakukan konseling psikologis?
Atau dia harus pendam masalahnya secara individual karena dia takut dimarahin atasan, takut dimarahin komandan.
Nah, ini saya kira benar kata Mas Farhan, ini harus diubah benar.
Dari sisi bagaimana penanganan tingkat stres baik dari prajurit TNI maupun Polri.
Yang kedua mengenai pemisahan tupoksi, saya kira sudah sangat jelas ya, ada undang-undang Polri dan undang-undang TNI.
Dan di situ tidak ada tumpang tindih.
Semuanya sudah ada aturannya.
Semua sudah ada mekanismenya.
Cuma memang tidak seindah aturan di lapangan itu.
Kadangkala kan ada ya tadi saya bilang faktor-faktor manusiawi yang kemudian terjadi di lapangan.
Saya setuju tidak boleh juga ada satupun insiden.
Tetapi jangan juga kemudian kita menafikan bahwa Polri dan TNI itu juga manusia biasa.
Mereka punya emosi, mereka punya nafsu, mereka punya ya punya rasa apalah, rasa pride gitu ya.
Kebanggaan dengan korps dan sebagainya.
Kita ingat ada beberapa kasus kemarin misalnya di Jakarta Timur ya.
Ketika ada insiden pembakaran markas polisi, mungkin masih ingat.
Itu kan ada faktor ketersinggungan, ada faktor hoax dan sebagainya yang kemudian memicu serangan dari TNI, oknum TNI kepada markas kepolisian.
Ini yang saya kira tetap harus dievaluasi, saya setuju.
Oke, oke. Mas Farhan, kalau menurut Anda apakah juga sama bahwa meskipun sudah ada Undang-Undang TNI dan juga Undang-Undang Polri,
Ada pemisahan tupoksi, tapi tidak seindah itu di lapangan.
Banyak yang mengatakan bahwa ini akibat ketidakjelasan pemisahan antara kedua institusi ini.
Nah, kalau pemisahan sih tetap kita harus setuju pemisahan itu berhasil gitu ya.
Konsep yang draftnya ditulis oleh almarhum Pak Bondan Gunawan ini menunjukkan bahwa kita sebagai bangsa, TNI sebagai institusi, Polri sebagai institusi.
Bagian dari bangsa ini secara konsisten menjaga pemisahan tersebut dengan sangat baik.
Bahwa konflik ada, iya. Tapi ya itu, penanganannya jangan dianggap secara ringan. Saya sangat concern sama masalah ini karena apa? Contohnya ya itulah di Ciracas itu kan yang akhirnya diserang kan simbol.
Simbol ini, Polsek Ciracas ini.
Diserang.
Dibakar ini kan simbol. Itu sebabnya.
Sanksinya sangat keras diberikan kepada.
Oknum TNI yang melakukan hal itu.
Dan ini ada hubungannya.
Dengan telegram dari Panglima TNI.
Yang mengatakan bahwa pemeriksaan.
Perwira TNI itu harus.
Atas seizin komandannya.
Dan ini sebetulnya konsekuensinya bukan.
TNI sendiri bahwa ketika mereka keluar markas, atasan harus tahu. Oke, baik, baik. Kita akan lanjutkan nanti perbincangan kita, tapi kita harus jeda terlebih dahulu. Tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom. Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom dan kita akan lanjutkan perbincangan.
Kita dengan dua orang narasumber, ada anggota Komisi 1 DPR RI Muhammad Farhan.
Saya mau ke Mas Ridwan terlebih dahulu.
Mas Rituan, dari pandangan Anda, apakah
Dengan pemberian sanksi kepada
Anggota TNI dan juga Polri yang terlibat.
Kemudian jabat tangan, duduk bersama.
Para pemimpin TNI dan Polri kemudian menjamin.
Ke depannya tidak akan ada lagi bentrokan?
Kalau menurut Anda tadi kan hanya insidental.
Oh ya, tentu tidak ya.
Tetap harus dilakukan perbaikan.
Dalam konteks pembinaan ya.
Ini kita harus sadari bahwa.
Panglima TNI ini kan belum.
Bahkan ini mungkin baru mungkin Bang Farhan.
Lebih hafal berapa harinya ini.
Utama kan sedang berjalan ya.
Kalau bahasa kita ini kabinet.
Cilangkap gitu ya. Kabinet Cilangkap ini kan.
Baru mau disusun nih.
Siapa wakil Panglima TNI juga.
Belum ada, kemudian nanti siapa.
Asintel yang baru.
Biasanya kan banyak yang ganti-ganti kan.
Kemudian ada misalnya.
Juga belum ada.
Ini kan membuktikan bahwa memang secara
Internal proses perbaikan.
Masih berjalan dan dijalankan oleh.
Panglima yang baru.
Nah, tentu dalam konteks ini ya.
Harapannya adalah semua.
Prajurit di lapangan menyesuaikan ya.
Dalam artian memahami.
Bahwa situasinya ini masih transisi.
Dari kepemimpinan Pak Hadi.
Ke kepemimpinan Pak Andika.
Karena ini masih masa.
Transisi kabinet Cilangkapnya belum.
Dibentuk begitu ya. Jadi diharapkan.
Prajurit TNI juga memahami.
Kondisi para petingginya yang belum lengkap.
Begitu ya. Tapi di sisi lain, Mas Farhan,
Menurut Anda apakah kemudian cukup?
Hanya memberikan sanksi kepada para prajurit.
Di lapangan tapi tidak ada evaluasi.
Kemudian tidak ada.
Ataupun mencari akar masalahnya apa sih?
Sebetulnya bentrokan antara dua institusi ini?
Kepada para personel penting.
Sanksi kepada atasan.
Sebagai perwira pembina.
Juga lebih penting dan ini harus.
Dibuka kepada masyarakat.
Nah, satu hal yang lebih penting lagi adalah.
Sekarang bisa secara terbuka.
Pembinaan sumber daya manusia.
Waktu beliau itu.
Nggak panjang, pendek.
Banget. Dan tugas utamanya adalah.
Menyiapkan masa transisi dari.
Yang akan menghadapi pemilu 2024.

Nah, jadi sekarang ini.
Sebetulnya bagi Pak Andika.
Untuk membuktikan bahwa.
Yang dia lakukan selama jadi KSAD.
Dengan menerima.
Yang tadinya perempuan jadi laki-laki.
Ini kan simbolik bahwa sebetulnya.
Seorang Andika ini punya.
Perhatian lebih terhadap kualitas.
Personelnya. Nah, buktikan.
Bukan hanya dengan gestur.
Pribadi, tetapi juga dengan.
Yang secara tegas menyatakan.
Bahwa kita akan melakukan.
Transformasi sumber daya.
Jadi perbaikan kualitas SDM di internal.
TNI itu yang harus dilakukan oleh Panglima.
TNI yang baru, Jenderal Andika Perkasa.
Begitu ya Mas Farhan ya?
Prinsipnya gini, kita bela-belain.
Pak Andika dari
Menjadi panglima supaya
Tidak ada lompatan angkatan gitu.
Sehingga pembinaannya itu rapi.
Oke, terakhir Mas Farhan.
Apakah Komisi 1 akan memanggil Panglima TNI?
Yang baru, Pak Andika Perkasa.
Untuk kemudian ditanya soal.
Apa sebetulnya yang terjadi dan apa
Yang akan dilakukan oleh internal TNI?
Supaya tidak terjadi lagi konflik.
Yang terus berulang antara TNI dan juga Polri.
Akan dimintai pertanggungjawaban atau mungkin
Ditanya, dicecar oleh Komisi.
Tiga pertanyaan.
Yang akan kita cecar satu.
Tentang pemanfaatan lembaga.
Psikologi di TNI yang ada di semua.
Sumatera dan bagaimanakah dampaknya.
Yang lebih besar lagi adalah bagaimana.
Sumber daya manusia. Yang ketiga.
Kita mau nanya, itu prajurit yang di Ambon.
Tinjunya keren banget, boleh nggak jadi
Mas Ridwan terakhir, apakah perbaikan
Saat ini adalah solusi yang
Paling cepat bisa dilakukan untuk
Mengurangi frekuensi konflik antara.
TNI dan juga Polri, Mas Ridwan?
Yang paling mendesak.
Memang bukan di level pimpinan ya.
Tapi di level anggota.
Saling mengunjungi, salam komando.
Itu sudah lazim. Tetapi
Di level bawah ya, di level anggota ini.
Yang saya kira memang perlu ada pengawasan.
Khusus. Termasuk tadi setuju.
Dengan Bang Farhan, pemberdayaan lembaga.
Psikologi. Karena di masing-masing.
Angkatan ada tuh, Angkatan Darat.
Laut maupun udara mereka punya dinas.
Psikologi. Nah, di situ kemudian bisa.
Diberdayakan sehingga kemudian ada.
Assessment prajurit-prajurit yang
Stres, prajurit-prajurit yang terbebani.
Punya masalah keluarga dan sebagainya, ini harus.
Tersaring benar supaya kemudian.
Tidak ada lagi kegiatan.
Yang kemudian mencoreng nama baik angkatan.
Oke, baik. Kita tunggu nanti bagaimana.
Pertanggungjawaban dan juga solusi.
Yang akan ditempuh oleh
TNI Jenderal Andika Perkasa dan juga
Supaya kemudian bentrokan.
Antara dua institusi ini, baik TNI.
Dan juga Polri tidak terus berulang dan bisa.
Memberikan pengayuman kepada
Masyarakat di seluruh tanah air. Terima kasih sekali.
Dua orang narasumber yang sudah bergabung pada sore.
Hari ini ada anggota Komisi 1 DPR RI,
Muhammad Farhan dan juga Ridwan Habib.
Sehat selalu Mas Farhan dan juga Mas Ridwan.
Insya Allah, terima kasih.